Lonjakan harga daging ayam potong terjadi di pasar tradisional Klewer.
Kecamatan Manis Renggo, Klaten, Jawa Tengah, Kamis siang.
Harga daging ayam potong di pasar ini mencapai Rp35.000 dan Rp36.000 per kilogram.
Dari sebelumnya sekitar Rp34.000 per kilogram.
Permintaan daging ayam potong yang masih tinggi membuat pedagang menambah jumlah dagangan dari 15 ekor ayam potong.
Menjadi 20 ekor sampai 25 ekor ayam potong perharinya.
Lonjakan harga jelang Ramadan juga terjadi pada komoditas telur dan gula pasir.
Harga telur ayam kini menjadi Rp24.000 per kilogram, sedangkan harga gula pasir menjadi Rp14.000 per kilogram.
Sementara di pasar tradisional Cikupa.
Kabupaten Tangerang, Banten.
Harga daging ayam sudah mengalami kenaikan hingga dua kali lipat.
Kamis pagi harga daging ayam tembus Rp40.000 per kilogram.
Belum diketahui penyebab naiknya harga daging ayam.
Pedagang menduga kenaikan dipicu tingginya permintaan menjelang bulan Ramadan.
Mas jual per kilo berapa? Per kilo yang tadinya 30 sampai 40 sekarang. Selain naiknya harga kebutuhan pangan, warga juga masih dihadapi dengan kelangkaan minyak goreng curah.
Seperti di Banjarmasin demi mendapatkan harga minyak goreng murah.
Para pedagang eceran di Banjarmasin ini rela antri hingga berjam-jam di agen minyak goreng curah pada Kamis sore.
Sekitar 40 derum hari ini kita, cuma sekitar 20 derumnya keluar.
Harga per liternya berapa, Pak?
untuk per liter harga per liter rp empat belas
Sekitar 14.000 untuk masyarakat yang pedagang nggak sampai 14.000, 13.700-an.
Dan minyak goreng curah di Banjarmasin mulai langka.
Karena agen minyak goreng curah mendapat pengurangan jatah penjualan.
Jika biasanya agen mendapat pasokan minyak sebanyak 40 ribu liter.
Kini berkurang menjadi 8.000 liter perharinya.
Tim Liputan CNN Indonesia.